Kami tidak mengenalimu. Maafkan kami, Gusti. Terima kasih, Gusti.
Sudah menolong kami.
Apa yang telah terjadi pada kalian?
Kami dihajar dan diserang oleh Dahayu.
Saat kami akan mengantarkan Raden Walangsungsang.
Ke Istana Pajajaran, Gusti.
Jadi mereka yang telah
Membawa putraku Walang Sungsang.
Setelah mereka menghajar kami.
Mereka meninggalkan kami begitu saja.
Setahu kami, mereka akan pergi ke kandang wesi.
Terima kasih atas kabar dari kalian.
Aku harus segera menyelamatkan putraku.
Jaga dia baik-baik.
Jangan sampai kabur.
Tolong selamatkan aku.
Tolong lepaskan aku.
Bunda.
tolong selamatkan aku
Bu.
Pasti ada yang membantu Walang Sungsang.
Untuk kabur dari istana ini.
Bukankah kau pada saat itu yang sedang bertugas?
Jangan-jangan dia yang meloloskan Raden Walangsungsang.
Karena dia jugalah yang sudah melepaskan Jakalalana waktu itu.
Wistapati, bukan Bunda pelakunya.
Untuk Parwati.
Kasihan sekali ya.
Aku tidak akan menuduh orang tanpa bukti.
Aku tahu siapa pelakunya.
Jika kau pernah membebaskan Jaka Lelana.
Maka kau jugalah yang membebaskan Walang Sungsang dari situ.
Aku tidak tahu apa-apa.
Kenapa dia bisa cepat sembuh seperti itu?
Orang yang terkena pedang Zulfikar.
Akan sangat sulit untuk disembuhkan.
Bukan aku pelakunya.
Kau bukanlah ibuku.
Kau hanya seorang
Dan.
Kau akan tetap ada di sini.
Sampai Bikara datang.
Dan membawa keris besi Paramat.
Aku.
jangan sampai bikir illegal
mereka membunuhai ayok
Aku harus berhati-hati.
Aku tidak mau putraku celaka.
Jika mereka tahu aku di sini.
Sedang apa Gusti Prabu di sini?
Aku mendapatkan kabar.
Bahwa putraku berada di sini.
Raka Walang Sungsang berhasil ditangkap lagi.
Untuk apa datang ke sini?
Aku ingin menyelamatkan Rakawa.
Raden Walang Sungsang.
Aku ingin menyelamatkannya.
Mari Gusti Prabu.
Siliwangi pasti akan menyerang.
Dan membebaskan Walang Sungsang.
Kita akan sampai.
Aku tidak setuju.
Kenapa kita tidak serang saja?
Dengan membawa Walang Sungsang sebagai sandera.
Kita paksa Siliwangi untuk menyerah.
Dan kita akan membunuh Walang Sungsang.
Pasti tidak punya pilihan.
Kalaupun Siliwangi tetap melawan.
Kita akan bikin dia kehilangan konsentrasi.
Dengan menyiksa anaknya di depan Siliwangi.
Kalau Siliwangi kehilangan konsentrasi.
Akan mudah untuk kita mengalahkannya.
Sekaligus menduduki istana Pajajaran.
Hanya dengan satu pekerjaan.
Dan sekaligus menduduki istana. Jadi.
Mereka merencanakan sesuatu.
Untuk menghancurkan Ayahanda dan Pajajaran.
Gawat. Aku harus segera pergi dari sini.
Tangkap dan jangan sampai lolos.
Kita harus segera kabur dari sini.
Jika kita tetap di sini.
Maka itu akan membahayakan keselamatan Raden Walang Sungsang.
Jangan kabur kau penyusup.
Tidak usah dikejar.
Kita kembali saja dulu ke istana.
Dan meminta prajurit.
Untuk memperketat penjagaan.

gautama seri itu